Harus cari Mas Ardi. Aku harus cari Tiara.
Tiara, Mas, Mas.
Maafin Bapak ya, Nak ya. Tadi mama kamu mampir ke sini, terus jalan ke arah sana.
Mas Ardi! Mas Ardi! Aduh, Mas Ardi mana sih, Mas?
Mas, aku udah tadi nyariin kamu loh, Mas. Mas Ardi. Mas Ardi.
Aku harus cari Mas Ardi. Aku harus cari Tiara. Tiara. Mas. Mas.
Udah Intan tenang ya, tenang. Pasti ketemu kok Mama. Kita cari lagi ya. Ayo.
Ardi, Mas, Tiara mana sih, Mas?
Anakku diambil Naila.

Naila, ini anak saya.
Itu anak saya. Saya ini.
Nay, itu anakku, Nay. Naila. Enggak, ini anak saya. Ini Tiara.
Bukan, itu bukan anak kamu, ini anak ibu ini. Kembalikan, Nay.
Ya, balikin Naila.
Ya, kembaliin anak ibu ini, cepat.
Ya balikin, Nay. Nggak mau.
Aduh, wah, anak itu nggak bisa menapas kalau dibuka begitu.
Kamu gila ya, Nay? Kamu ambil saat saya lagi menjemur baju.
Wah, ini perempuan gila harus dibawa ke rumah sakit jiwa.
Jangan sampai berkeliaran.
Enggak, orang ini Tiara juga.
Eh, anak pembawa sial.
Kamu gak usah ikut campur ya.
Kamu itu cuma anak pembawa sial.
Udah, saya pergi.
Tiara kok, Tiara.
Allah, tolong berikan anak itu ke ibunya.
Itu bukan anak mama dan dia juga bukan Tiara.
Ini Tiara kok.
Ini anak saya yang lebih tahu.
Ma, itu bukan anak Mama.
Lihat, anak itu masih kecil.
Kalau Tiara kan udah besar, Ma.
Sini nggak ada ayahnya Tiara.
Bu ini bukan Tiara.
Ini bukan Tiara.
Ini bukan Tiara.
Ini bukan Tiara, ini bukan Tiara.
Udah lepas.
Ya udah, kita bawa aja ke rumah sakit jiwa biar nggak nyulik anak orang lagi.
Iya Bu, betul Bu.
Tolong, jangan bawa mama saya ke rumah sakit.
Tapi ibu kamu membahayakan orang lain.
Pak, tenang, Pak.
Kita bisa bicara baik-baik.
Kasihan mama saya. Tolong jangan bawa mama saya ke rumah sakit ya, Pak.
Bu, saya janji akan jaga mama.
Saya cuma punya mama, Pak.
Saya nggak mau pisah dari mama saya.
Gimana? Kasian juga sih si Intan.
Iya, saya tahu dari kecil dia udah ngurusin ibunya.
Pasti berat lah kalau dipisahin.
Pak, gini aja, Pak.
Jadi nggak ganggu orang lagi, Pak.
Kalau begitu kami tidak akan membawa ibu kamu ke rumah sakit jiwa.
Jangan sampai dia keluar rumah lagi.
Kalau gitu kita balik aja.
Ya, ayo ya. Jagain mamanya ya. Tiara, Oma, sekarang kita pulang ya.
sekarang kita pulang ya
Ajak mama pulang.
Intan, kamu dari mana?
Jadi Intan keluar dulu, Yang.
Tapi mama kabur.
Tiara pasti makin cantik sekarang.
Dia kan sudah besar.
Dia tingginya semana ya?
Sekamu ya pasti besarnya ya.
Kamu harus pergi dari sini.
Kau pasti tahu kan Tiara sekarang ada di mana?
Kalau kamu nggak tahu, aku akan usir kamu dari sini.
Kamu pasti nggak tahu kan?
makanya sekarang kamu pergi
Kamu pergi, kamu pergi.
Kamu tuh udah ngerusak hidup aku.
Kamu udah bikin hidup aku jadi kayak gini.
kamu bikin kamu sekarang pergi
nailah jangan sakit nintan
kamu minum obat ya
Pergi. Pergi.
kamu itu harus bawa tiara dulu
Tiara. Enggak, lepasin. Aku gak mau minum obat.
Aku nggak mau minum obat.
minum obat dulu nailah
Sini Om, biar aku yang ngasih.
Aku gak mau minum obat.
Aku gak mau. Aku mau ketemu dia. Ma.
aku gak mau
Mama nggak mau minum obat, Tiara nggak mau ketemu Mama.
Sekarang minum ya.
Tiara minta aku untuk minum obat.
Aku bakal minum obat ini untuk Tiara.
Sekarang Mama istirahat ya.
Tiara pasti mau nemuin aku.
Tiara pasti mau datang nemuin aku, ya kan? Kasihan.

gapapa sih mbak
untuk update transaksi krijd
Mamamu sudah tidur.
Tapi aku ikut ketiduran.
Tapi aku harus jualan, Eyang.
Sekarang aku jualan ya.
Hari ini libur saja.
Gak usah jualan.
Kalau aku nggak jualan,
Nanti kita nggak punya uang.
Libur dulu ya.
Mungkin Maya benar.
Nggak ada kata terlambat.
Rumah tanggaku.